World Bank melaporkan harga eceran beras di Indonesia lebih tinggi jika dibandingkan harga beras di negara-negara ASEAN lainnya.
Bahkan harga beras di Indonesia disebut dua kali lipat lebih tinggi dari harga beras di Vietnam, Kamboja, dan Myanmar.
Benarkah harga beras di Indonesia paling mahal se-ASEAN?
Sudah bergabung bersama saya melalui sambungan daring, Batara Siagian, Koordinator Data Evaluasi dan Pelaporan Ditjen Tanaman Pangan Kementerian Pertanian.
Selamat pagi Pak Batara, terima kasih sudah bergabung bersama kami Pak.
Pak, ini terkait dengan statement dari Bank Dunia atau World Bank sendiri menyebut harga beras Indonesia selama 2 dekade terakhir ini tertinggi di ASEAN.
Benarkah harga beras di tanah air cukup tinggi, Pak, dibandingkan dengan beberapa negara lain di ASEAN, Pak?
Pertama mungkin yang perlu kita klarifikasi ya.
Itu mungkin harus dikoreksi ya.
Jadi negara kita kan tidak berada di dalam posisi harga yang paling tinggi.
Kedua, penggunaan datanya kan harus kita klarifikasi.
Pada saat panen raya kan sebenarnya kan kita tidak pernah misalnya menikmati harga yang tinggi ya untuk harga beras.
Tapi pada saat misalnya paceklik mungkin ada kenaikan, tapi tidak seperti yang disampaikan itu ya.
Jadi misalnya kayak Singapura, Malaysia itu kan dan beberapa negara itu mungkin harus dikoreksi.
Istilah dua kali lipat itu mungkin Pak yang harus kita klarifikasi ulang.
Berarti Bapak mengatakan kondisi harga yang dilampirkan oleh World Bank ini tidak sesuai dengan kondisi di tanah air.
Mengingat tadi Anda tekankan di bulan Maret, Pak Yasin Limpo juga mengatakan adalah pada saat panen raya.
Kemudian juga pada saat bulan bulan sekarang ini masa tanam sehingga produktivitas berkurang.
Jadi secara data tidak akurat, Pak, begitu dari World Bank.
Penggunaan datanya di saat ini kan memang terjadi kenaikan ya.
Tapi pada saat kita panen raya kan malah petani itu kan sama penggilingan itu kan paling 8.000 sekian kan, 8.000.
Hampir mendekati HPP.
Tapi kalau di masa sekarang mungkin ada terjadi kenaikan.
Apalagi euforia 2 bulan terakhir kan mendorong mungkin secara psikologi gitu, Pak.
Pak, kalau kita bicara mengenai kondisi beras tanah air, seperti apa sih Bapak melihat?
Beras, kemudian harga apakah masih cukup baik di tanah air?
Kalau kita ya, artinya kalau kita melihat dari data KSA, sebenarnya tidak perlu ada rasa kekhawatiran di kita.
Persediaan kita kalau tidak ada, maka sebenarnya kan defisit bulan 10, 11, 12 ini kan harusnya menjadi kerawanan kan.
Kalau tidak ada, tapi sampai saat ini kan pasar-pasar kan tidak ada yang mengalami keluhan.
Kedua, toko-toko retail juga kan santai-santai aja.
Aman-aman aja misalnya di kayak Indomaret, Alfamaret gitu.
Jadi yang saya bingung itu artinya kan sebenarnya keresahan kita apa?
Karena kalau stok dalam arti nasional, kan kita kan masih panjang rantainya, Pak.
Ada pedagang besar, ada pedagang pengumpul, ada toko-toko.
Dan di sana itu kalau kita cek juga kan tidak ada indikasi, tidak ada barang.
Dan kedua, pada saat masuk barang kan hari ini kan tidak harus selesai semua hari itu juga dijual kan.
Jadi nyaman aja dan kita melakukan operasi pasar juga artinya.
Melakukan biarnya intervensi pasar itu kita jual harga saat ini 9.400.
Gitu Pak. Pak, ini terkait dengan Langsung penggilingan yang kita libatkan.
Baik, Pak Batara, ini terkait dengan pernyataan dari World Bank lagi sedikit saya.
Coba mengkritisi ya.
Mereka mengatakan bahwasanya ini terkait dengan kebijakan pemerintah yang mendukung harga pasar bagi produsen sektor pertanian.
Di mana kebijakan ini lebih ada pembatasan perdagangan tarif impor.
Kemudian juga monopoli impor BUMN untuk komoditas utama.
Serta adanya kebijakan harga pembelian minimum.
Di tingkat petani sehingga membuat harga beras di Indonesia mahal.
Bagaimana pendapat Anda, Mbak, terkait hal ini?
Nah, kalau yang pertama ya, kalau terkait dengan pengendalian impor itu kan harus dilakukan.
Kita ini kan negara agraris ya, Arya.
Negara yang punya potensi lahan untuk menanam apa pun bisa ya.
Jadi artinya apa?
Ada cost yang berbeda dengan negara lain itu kan hal biasa ya.
Apalagi misalnya kita kan harus memahami bahwa Indonesia ini kan tidak semua datar ya.
Ada yang modelnya terasiring.
Yang cost-nya itu yang tidak mungkin dirubah.
Secara teknologi, secara modern ya.
Jadi itu pernyataan seperti itu harusnya kan tidak dilakukan dengan apa namanya suaranya sangat ekstrim ya.
Karena mereka harus memahami bahwa kita itu punya rasa kedaulatan.
Mengatur pengendalian impor itu bagian kita untuk melindungi petani.
Saat ini kan petani kita kalau harga murah juga kan dia nggak bertani, siapa yang menanam kan?
Kan harusnya kita happy juga dengan situasi petani menikmati harga saat ini ya.
Dan kedua, agar mereka bisa berkelanjutan, Pak.
Bapak kan bisa lihat di Jawa.
Kalau mereka terus-terusan ditekan harganya dan penggilingan juga tidak menikmati harga, ya bisa jadi petani juga nggak nanam padi, Pak, gitu loh.
Jadi kita juga harus melihat komprehensif secara makro, Pak.
Jadi kedaulatan kita itu kan ada di tangan kita dengan satu catatan.
Artinya sektor pertanian itu kan sangat penting bagi Indonesia karena punya potensi keragaman hayati dan sumber daya lahan yang sangat cukup besar, Pak.
Itu yang harus kita pahami pertama, Pak.
Ya, selain tadi ada beberapa faktor, Pak, yang menarik adalah mengenai cuaca. Indonesia selalu mengalami.
Perubahan cuaca yang cukup ekstrim dan ini berpengaruh terhadap pasokan beras.
Apakah Anda melihat harga beras masih sangat terfluktuasi mengingat sentimen daripada cuaca itu sendiri, Pak? Kalau.
Kalau musim saat ini sebenarnya tidak terlalu sangat signifikan ya.
Dan kita kan punya mitigasi-mitigasi di dalam penanganan produksi ya.
Hanya memang kan ada masa tanam serempak itu yang tidak bisa kita hindari ya.
Misalnya kayak di Jawa itu mungkin di Oktober sampai Desember itu dia akan
Melakukan penanaman serempak.
Dan ini yang mungkin kita sedang pikirkan bagaimana memitigasi dengan lahan-lahan baru ya.
Dengan lahan atau optimalisasi baru.
Melalui penanganan dampak perubahan iklim.
Misalnya melakukan fasilitasi pompa.
Atau mendorong dia misalnya melakukan pertanian presisi.
Kayak gitu-gitu, Pak.
Dan ini Pak Menteri sangat mengharapkan di 2023 itu kita bisa menangani musim-musim paceklik ini tertangani dengan baik.
Pak, terkait dengan data pasokan sendiri Pak.
Sempat terjadi polemik dalam tanda kutip dari pihak Bulog sendiri maupun dari pemerintah.
Terkait dengan ketersediaan data beras pasokan di Indonesia.
Lalu bagaimana untuk menjembatani kondisi ini ke depannya supaya tidak lagi terjadi, Pak?
Pak Batra masih bisa mendengar suara saya dengan baik, Pak?
Ini terkait dengan data.
Kalau kita agar ini apa.
Kondisi agar ini tidak terjadi.
Ya, silakan Bapak.
Jadi agar ini tidak terjadi ya salah satunya kita mau melakukan upaya mitigasi.
Dengan melakukan artinya paceklik itu kita tangani secara perlahan dengan optimalisasi lahan.
Dan pengembangan-pengembangan perluasan, Pak.
Maksud saya adalah mengenai data yang berbeda, Pak.
Dari Bulog mungkin yang sebelumnya.
Begitupun juga ke pemerintah terkait dengan data stok beras.
Untuk menghindari polemik seperti ini ke depannya seperti apa, Pak?
Kalau itu kan sudah jelas ya.
Kan regulasinya jelas.
ada namanya perpres tiga ratus sembilan belas dua ratus sembilan belas
39 219 satu data Indonesia.
Ini kan sebenarnya kita harapkan kan kolaborasi yang ada saat ini.
Artinya sudah terjadi kolaborasi, Pak.
Jadi dipertajam lagi dengan kewenangan-kewenangan yang ada.
Kalau di dalam distribusi itu yang nangani perdagangan.
Membuka secara digital.
Yang kami di sisi produksi memperkuat data.
Sampai ke penggilingan secara digital.
Maka nanti kan sebenarnya kan tidak ada masalah kan.
Kalau sudah terkomunikasi dengan secara digital.
Itu mungkin yang harus kita lakukan.
Karena perpresnya sudah clear ya.
Satu Data Indonesia itu.
Maka semua produsen yang memiliki kewenangan.
Harus melakukan penyelenggaraan data yang baik.
Dan didukung oleh teman BPS, Pak.
Jadi ini mungkin harus kita kembalikan lagi.
Artinya keinginan kita untuk melakukan pendataan.
Di siapa tuh disimpul-simpul distribusi terutama, Pak.
Kalau di produksi sebenarnya nggak ada problem.
Karena sesudah satu.
Ya, merekayasa BPS.
Jadi yang di simpul produksi apa distribusi ini.
Mungkin kita perkuat.
Dengan pelaporan wajibnya.
Jadi artinya ada kewajiban.
Daripada simpul-simpul itu.
Atau perdagangan di masing-masing.
Itu kurasa yang paling baik, Pak.
Untuk penajaman ke depan.
Pak, terakhir terkait dengan Nataru.
Harga beras sendiri, Pak.
Bagaimana pemerintah bisa memastikan
Harga beras tidak mengalami lonjakan.
Mengingat tahun baru.
Nata dan kebutuhan.
Juga meningkat, Pak?
Kalau pemerintah saat ini ya.
Artinya kebetulan Kementerian Pertanian.
Melakukan himbauan kepada daerah.
Untuk melakukan operasi-operasi pasar.
Dengan harga yang signifikan lah.
Dan kami kebetulan di Jawa.
Di Jawa Barat ini.
Sama Jakarta sudah melakukan.
di harga beras itu sembilan empat ratus lima puluh
Sampai 9.700 yang medium ya.
Baru yang premiumnya menjual 10.
Jadi kita udah hampir ada 10 titik.
Dan memang kita kalau lihat.
Tidak ada keresahan sebenarnya.
Di pasar ya.
Jadi masih berlangsung dengan.
Biasa aja gitu loh, Pak.
Baik, Pak Batara.
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini.
Selamat bertugas kembali, Pak.
Terima kasih, Pak.
Makasih, Pak.